Bisa menyadarkan warga Kampung Golai untuk bisa memeluk.

Daripada Bang Kabul. Tolongin saya, tolongin saya, tolongin saya. Ya. Saya akan tolongin. Tapi
Tolong apa pun yang saya lakukan nanti, jangan
Pernah kasih tahu ke warga Kampung Holai apa pun.
Apalagi marah kamu. Ambilin air putih sekarang. Iya. Sekarang juga deh. Itu air apa itu? Mas. Kalau emang mau
Harus diminum, ya. Harus diminum sekarang. Percaya. Percaya. Ayo. Minum sekarang. Sekarang diminum lagi. Dia ngapain? Dia ngapain? Dia ngapain itu? Bang, diam dulu. Itu namanya lagi sholat. Tenang. Sholat, sholat, maksudnya sholat. Hah? Lagi ibadah. Allah.
Kok bisa sih dia sembuhin gue?
Itu sebenarnya siapa sih?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mana? Sudah baikan?
Kalau bisa sembuhin gue dengan kata-kata di buku ini?
Ini apa sih sebenarnya?
Biar saya jelasin.
Boleh saya duduk?
Sebenarnya bukan saya atau enggak Al-Quran yang menyembuhkan.
Tapi Allah Subhanahu wa.
Apa manfaatnya kita beragama?
Apalagi masuk Islam atau nurut sama siapa tadi? Allah.
Dalam ajaran agama,
Ada yang namanya aturan-aturan.
Dan aturan-aturan itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan kalau kita mengerjakannya dengan baik.
Itu menimbulkan kedamaian dalam diri sendiri.
Kalau Mas Robi punya masalah.